Selamat malam, persoalan kabinet adalah salah satu hal yang ditunggu-tunggu dari presiden terpilih.
Komposisi kabinet periode berikutnya menggambarkan tim suksesi program kerja Joko Widodo hingga 5 tahun ke depan.
Sekaligus wujud soliditas koalisi pendukungnya.
Apakah unsur balas jasa akan lebih kental terasa?
Bersama saya Eva Yunizar, kami hadirkan perkembangan informasi politik tanah air dalam Layar Demokrasi.
Kabinet pemerintahan periode kedua Joko Widodo sedang disusun.
Menurut cawapres terpilih Ma'ruf Amin, ada sebaran komposisi dari kalangan profesional dan partai politik koalisi dalam kabinet.
Menurut Ma'ruf, penyusunan kabinet tengah dilakukan dengan menerima berbagai masukan.
Baik dari kalangan partai politik koalisi maupun dari kalangan profesional.
Maruf menambahkan bahwa sebaran profesional dan kader partai nantinya akan merata pada semua pos kementerian maupun lembaga tinggi negara.
Meski demikian, nama-nama yang masuk akan tetap diseleksi oleh Presiden Joko Widodo.
Sedang di apa oleh Pak Jokowi sedang menerima masukan-masukan dari partai-partai koalisi, dari kalangan profesional.
Dari juga berbagai kelembagaan yang memang merasa mempunyai orang yang patut tentu menyampaikan.
Itu nanti lagi diseleksi oleh beliau.
Sebelumnya Partai Persatuan Pembangunan menyatakan siap menyodorkan kadernya untuk mengisi jabatan menteri di Kabinet Kerja Jilid kedua.
Meski wilayah penentuan menteri adalah hak prerogatif presiden.
Partai berlambang Ka'bah itu sudah menyiapkan 9 nama untuk mengisi posisi menteri.
Kalau Nasdem minta 11, kalau PKB minta 10, maka pantas juga kalau P3 minta 9.
Itu kata presiden.
Berarti apa itu artinya?
Kalau harapannya sih tentu ya banyak lah.
Kementerian apa saja ya kan yang cocok buat P3 kan banyak.
Mulai dari kementerian yang RI berapa ke RI berapa kan gitu.
Menanggapi banyak permintaan untuk menyiapkan kabinet di periode kedua kepemimpinannya.
Presiden Joko Widodo menegaskan dirinya telah memiliki konsep matang.
Mengenai komposisi Kabinet Indonesia Kerja Jilid kedua.
Jokowi tidak mempermasalahkan permintaan beberapa partai politik pengusung.
Yang menyebut jumlah kursi untuk mengisi pos di kabinetnya.
Menurut Jokowi, baik kalangan profesional maupun kader partai koalisi.
Akan diberikan porsi yang sesuai.
Enggak apa-apa, mau minta 10, mau minta 11, mau minta.
Sembilan, kan nggak apa-apa wong minta aja.
Tapi sudah mengantongi nama-nama, Pak?
Sudah mengantongi nama.
Oh sudah, sudahlah sudah.
Kriterianya sudah ada, Pak.
Kriteria sudah ada. Apa?
Blueprint untuk kabinet periode kedua dari Pak Jokowi sendiri.
Umuminnya kapan, Pak?
Menteri-menteri yang sekarang ada yang bertahan juga nggak, Pak?
yang muda mudanya pernah nggak ada pak

Lihat. Yang mudanya lebih banyak dari partai politik atau dari mana? Apanya? Untuk kalangan mudanya dari partai politik atau profesional, Pak? Ya.
Dari partai juga ada yang muda.
Ada yang dari profesional juga.
Kalau nggak ada dari partai kita cari sendiri.
Dari profesional.
Profesional muda sekarang kan banyak banget.
Kan ada sejumlah menteri yang terseret kasus hukum, Pak.
Itu mereka akan masuk lagi ke kabinet ke sih, Pak?
Seperti Menteri Agama, terus Menpora.
Atau jadi pertimbangan, Pak?
Nanti dilihat.
Semua hal mesti kita pertimbangkan.
Pada bulan Mei lalu, Presiden Jokowi pernah menyebut
Ketua Umum Himpunan Pengusaha Muda Indonesia atau HIPMI,
Bahlil Lahadalia.
Berpeluang menjadi menteri di kabinetnya mendatang.
Jokowi mengaku terkesan melihat Bahlil berpidato.
Adinda Bahlil.
Ini kelihatannya cocok jadi menteri.
Saya lihat dari samping, saya lihat dari bawah ke atas.
Cocok ini kelihatannya.
Jadi kalau nanti beliau ini terpilih ya nggak usah kaget.
Tidak hanya Ketua HIPMI, dalam sebuah kesempatan Jokowi juga membuka peluang bagi para aktivis 98 untuk bisa berkiprah di pemerintahan.
Jokowi mengapresiasi sejumlah tokoh aktivis 98 yang telah masuk di roda pemerintahan baik DPR, wali kota maupun bupati.
Jokowi bahkan membuka peluang membagikan kue politik untuk tokoh aktivis 98 yang dinilai memiliki kecakapan.
Memang sebagian besar sudah ada yang mau menjabat bupati di DPR, wali kota, atau jabatan-jabatan yang lain.
Tapi saya juga mendengar bahwa ada yang belum.
Saya lihat di menteri belum.
Kenapa tidak dengan kemampuan yang ada bisa saja.
Presiden Joko Widodo mengisyaratkan akan merekrut tokoh muda untuk mengisi pos menteri pada kabinetnya 5 tahun mendatang.
Sejumlah nama dari kalangan profesional hingga partai politik mulai bermunculan.
Dalam bursa calon menteri muda.
Saya minta dari partai juga ada yang muda, ada yang dari profesional juga.
Kalau nggak ada dari partai kita cari sendiri.
Dari profesional, profesional muda sekarang kan banyak banget profesional-profesional muda.
Presiden Jokowi melirik menteri muda untuk membantu pemerintahannya di kabinet periode 2019.
Jokowi bahkan meminta partai koalisi pendukungnya menyetor nama tokoh muda dari berbagai kalangan untuk menjadi kandidat calon menterinya.
Selain dari kalangan parpol, Jokowi juga mengincar tokoh muda profesional untuk membantunya.
Sejumlah nama masuk bursa kandidat Menteri Muda Jokowi.
Di antaranya Ketua HIPMI Bahlil Lahadalia, CEO Bukalapak Ahmad Zaki, CEO Gojek Nadiem Makarim, Putra Ketua Umum Nasdem Prananda Paloh, Ketua Umum PSI Grace Natalie,
Hingga Ketua Umum AMPI Golkar Dito Ariotedjo.
Gayung bersambut, petinggi partai koalisi berebut menyodorkan nama tokoh mudanya.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto mengaku partainya memiliki stok tokoh muda yang mumpuni untuk menjadi Menteri Muda Jokowi.
Sementara Sekjen Nasdem Johnny Plate menegaskan partainya memiliki banyak kader milenial untuk dipilih Jokowi Ma'ruf.
Ya, saya pikir kalau ya Golkar punya kader.
Mulai dari milenial sampai post milenial.
Yang kita sebut selenial, setelah milenial.
Pak, tapi soal berapa kursi menteri? Berapa?
Ya, ini tergantung prerogatif Pak Presiden.
Karena memang salah satu kader internal Nasdem dari generasi milenial adalah Prananda.
Masih banyak lagi.
Masih banyak kader-kader muda lagi.
Baik di tingkat nasional maupun di daerah.
Kalau Prananda memang dia adalah salah satu ketua bidang pemuda di DPP.
Prananda juga Ketua Garda Pemuda.
Pengamat politik menilai manuver Jokowi melirik menteri muda sebagai terobosan baru.
Namun perlu dipertimbangkan pos kementerian mana yang cocok dipimpin tokoh muda tersebut.
Rifana Pratiwi, Priscila Dauhan, Jakarta.
Pertanyaan yang kerap muncul adalah apa komposisi ini adil bagi koalisi sekaligus dapat menampung kebutuhan sumber daya bagi pelaksanaan program kerja.
Lalu bagaimana komposisi yang terbaik bagi Jokowi selama 5 tahun ke depan?
Kita akan ulas bersama narasumber kami malam ini.
Ada Mas Agus Melas, Direktur Eksekutif Sindikasi Pemilu.
Dan Demokrasi. Selamat malam, Mas Agus.
Selamat malam, Mbak.
Kemudian ada Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Mas Jayadi, apa kabar?
Baik ya, oke, kita semua baik. Kita juga ingin melihat bagaimana kemudian.
Jawabannya standar banget ya, alhamdulillah baik. Kalau
Kalau pertanyaan berikutnya jangan standar ya tentunya ya. Kita sudah melihat ada bocoran.
Luar biasa.
Karena memang tidak mengincar posisi menteri mungkin.
iya benar kita mau biasa biasa aja
Semangat banget ya.
Kemudian kita melihat sudah ada bocoran-bocoran halus begitu ya.
Ada beberapa syarat, terutama dari kalangan tokoh muda gitu ya.
Menjadi persyaratan bagi calon menteri dari Kabinet Kerja Jilid kedua.
Sebetulnya idealnya seperti apa sih Kabinet Kerja Jilid kedua ini, Mas Jayadi dan Mas Agus?
Tapi kita akan bahas setelah jeda, kita akan kembali setelah pariwara.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Baiklah, saatnya sekarang kita betul-betul berdialog ini Mas Jayadi, Mas Jayadi, Mas Agus.
Jadi sebetulnya komposisi yang ideal begitu untuk kabinet kerja jilid kedua.
Di pemerintahan Jokowi yang sekarang ini ideal dengan kemudian segala tantangannya yang ada itu seperti apa?
Saya kira ada beberapa pertimbangan ya sebelum masuk ke persentasenya.
Pertama itu apa yang menjadi agenda prioritas presiden.
Itu yang harus jadi pokok soal.
Yang kedua tentu tidak bisa memungkiri bahwa harus ada akomodasi politik di sini.
Karena presiden terpilih karena didukung oleh banyak partai.
Mau tidak mau kan untuk menjalankan pemerintahan dengan baik, partai partai itu perlu mendukung presiden.
Dan itu perlu diikat dengan kursi kursi atau posisi di kabinet.
Jadi harus ada keseimbangan antara kemampuan suatu kabinet untuk betul-betul mencapai agenda-agenda prioritas presiden.
Plus kemampuan dukungan dari segi politik.
Dan itu berarti akomodasi politik.
Kalau kita bisa jadi ada pertimbangan lain.
Kalau belajar dari sejak SBY sampai sekarang.
Tiga kali periode kabinet itu.
Jadi ada pertimbangan apa namanya profesional non partai.
Ada pertimbangan akomodasi politik partai.
Dan ada pertimbangan akomodasi politik lainnya.
Misalnya mengakomodasi sejumlah minoritas.
Ada wakil perempuan, wakil dari daerah timur, daerah barat dan sebagainya.
Jadi masalah wilayah dan kesetaraan.
Betul, bisa mempertimbangkan hal hal seperti itu.
Nah, menurut saya.
Pos-pos yang akan diberi.

Itu sebaiknya diserahkan kepada non partai.
Karena itu misalnya.
Pertama, mari kita mengacu ke misalnya visi presiden.
Jadi yang perlu dilakukan oleh presiden.
Harus jadi agenda prioritas itu satu kan.
Satu adalah infrastruktur.
Dan itu kan selama ini sudah dilakukan oleh profesional non partai itu.
Kenapa perlu profesional non partai?
Tidak ada saling cemburu di antara partai.
Sehingga akan lebih mudah bagi sang menteri untuk menjalankan tugas dengan lebih baik.
Tanpa dibebani oleh agenda agenda politik.
Satu. Yang kedua adalah.
kenapa harusnya cemburu
Karena ini akan menjadi highlights ataukah?
Karena memang melibatkan anggaran yang besar atau bagaimana?
Iya, agenda prioritas presiden tentu akan menjadi perhatian yang lebih besar dari presiden.
Anggaran akan ke sana, usaha akan ke sana.
Jadi itu berarti kan.
Mungkin money akan ikut di situ juga.
Nah, itu kan harus dijaga dari kemungkinan partai-partai merasa ada yang lebih diuntungkan atau kurang diuntungkan.
Jadi lebih baik seperti itu.
Dan yang sudah menjadi tradisi adalah menteri-menteri yang mengurusi ekonomi secara langsung.
Misalnya Menteri Keuangan.
Atau menteri-menteri yang terkait langsung dengan pencapaian di bidang ekonomi.
Nah, kalau kembali ke agenda prioritas presiden.
Yang kedua adalah human resources.
Pengembangan SDM.
Paling tidak Kementerian Pendidikan dan yang terkait.
Kemudian kementerian yang terkait dengan pembangunan manusia secara umum.
Seperti kesehatan terutama.
Itu sebaiknya diserahkan kepada betul betul profesional non partai.
Supaya dia fokus 5 tahun ke depan.
Termasuk juga Menko-nya berarti?
Mungkin Menko masih agak bisa ditoleransi.
Karena fungsinya lebih koordinatif ya.
Tapi yang eksekusi.
Yang eksekusi langsung.
Yang berkaitan langsung dengan dana apa.
Anggaran dan sebagainya.
Yang ketiga adalah.
Prioritas terkait dengan pemberantasan korupsi.
Jaksa Agung misalnya.
Kementerian Hukum dan HAM.
Ini karena menurut saya.
Pak Jokowi harus menggunakan periode keduanya itu.
Katakanlah mengakhiri proses pemberantasan korupsi.
Setelah Pak Jokowi harusnya ke depan kita lebih fokus di pencegahan korupsi.
Maka pemberantasan korupsi harus jadi penting.
Di sini ada kemudian reformasi birokrasi.
Menciptakan birokrasi yang dilan.
Kalau istilah Pak Jokowi.
Kalau dia dibebani oleh agenda partai politik.
Sulit itu akan dilakukan.
Nah, menteri yang seperti itu harus sebaiknya profesional partai.
Sebaiknya dari profesional.
sebaiknya dari profesional dari partai
Kemudian ada lagi yang juga penting.
Jangan lupa Indonesia perlu mengembalikan peran internasionalnya.
Minimal di dua ranah.
Satu di ASEAN.
yang kedua di indonesia tenggara
Yang kedua di dunia Islam.
Hubungan luar negeri.
Nah, dan biasanya memang Kementerian Luar Negeri lebih condong diberikan kepada profesional non partai selama ini.
Paling tidak pos pos yang terkait langsung dengan hal hal seperti itu.
Itu diserahkan kepada profesional non partai.
Nah, di luar itu mungkin bisa dilakukan akomodasi terhadap partai.
Tapi kalau kemudian pos-pos ini diisi oleh tokoh-tokoh atau kader-kader partai politik yang memang memiliki kemampuan begitu ya.
Yang tidak kalah kemudian dengan profesional.
Apakah kemudian itu menjadi haram hukumnya?
Tetapi potensial kemudian agenda politik itu masuk.
Agenda agenda politik itu masuk.
Sehingga membuat presiden paling tidak si menteri punya dua loyalitas kan.
Ya tentu secara normatif dia akan bilang loyalitas kami hanya kepada presiden.
Iya betul lah, itu kita semua tahu.
Tapi kita tidak bicara normatif seperti itu.
Kita bicara kenyataan.
Kenyataan tidak mungkin seorang, misalnya saya, ketua di sebuah partai, lalu menjadi menteri.
Kan tidak mungkin saya tidak loyal kepada ketua umum saya juga.
Penting untuk apa namanya, sedapat mungkin kalau bisa agenda agenda prioritas itu diserahkan.
Karena jangan lupa, mungkin 2 tahun semua akan bekerja fokus pada agenda agenda presiden.
Tahun ketiga.
Tapi tahun ketiga, keempat, kelima semua akan fokus pada
Dan itu mau tidak mau akan memasukkan agenda agenda politik.
Tapi kemudian untuk menjalankan agenda agenda prioritas ini kan sebetulnya butuh juga dukungan begitu ya.
Karena itu orang yang dipilih.
Di sinilah leadership presiden diuji.
Kemampuan presiden dalam memimpin diuji.
Dia harus mencari orang profesional, betul-betul tidak memiliki agenda politik, tanda kutip.
tapi tidak memiliki agenda politik
Tapi tidak mengalami resistensi di kalangan partai politik.
Memang harus dicari.
Masa kita nggak punya orang seperti itu?
Pasti punya lah.
Saya menurut saya bisa mengkonfirmasi apa yang disampaikan Bang Jayadi ya.
Bahwa memang ada problem di kita.
Ini kan ada problem tarik menarik antara isu tentang kabinet Saken ataupun parpol.
Nah, terlepas bahwa kemudian Presiden Jokowi sudah menyatakan 50-50 gitu ya.
Itu paling tidak ini bisa jadi ukuran yang awal gitu buat kita.
Yang harus dipertimbangkan oleh Pak Jokowi saya kira.
Ini terkait dengan bagaimana dia bisa mengukur kabinet koalisi dia.
Ke depan itu bisa berjalan misalnya dalam konteks kesepakatan kesepakatan model parlementer.
Tetapi apa namanya, sekaligus mengukur apakah porsi dukungan parlemen di.
Partai pendukung dia di parlemen.
Itu juga tercermin dalam komposisi di kabinet.
Nah, sekarang memang posisinya kan Pak Jokowi sudah menyatakan 50%
Nah, padahal kalau.
atau mungkin enam puluh empat puluh
atau mungkin enam puluh empat jam
Ya, yang penting kan cut off the politiknya presiden sudah menyatakan 50.
oke kalau gitu lima puluh lima puluh
Nah, tinggal kita kemudian ukur berapa kemudian porsi tiap partai koalisi pendukung di parlemen.
Dan kemudian bagaimana kemudian cermin itu diperlihatkan di kabinet.
Nah, baru kemudian kita akan bicarakan apa namanya pos-pos mana yang memang idealnya itu diisi.
Oleh orang orang profesional ataupun orang orang partai yang kemudian memang punya latar belakang.
Kalau saya menyebutnya supaya tidak jadi polemik, profesional non partai.
Nanti orang partai akan bilang di partai juga profesional.
Oke, artinya kalau Anda melihatnya ada stepnya terlebih dahulu begitu ya.
Hitung-hitungan koalisi dulu, baru kemudian kita ke posnya.
kalau kemudian yang tadi disampaikan oleh mas jaidi ada beberapa
Kalau saya mulai dari agenda prioritasnya apa.
Agenda gini, kalau kita belajar dari sejak SBY, kemudian SBY 1, SBY 2, Jokowi 1.
Meskipun ada juga yang mengatakan ya benar sih dia secara formal bukan orang partai, tapi sebenarnya sih orang partai.
Tapi secara formal ya.
Sebetulnya ini praktek yang sudah terjadi.
Tidak akan menjadi suatu kejutan kalau itu dipraktekkan kembali.
Tapi maksud saya itu perlu lebih ditekankan dengan betul Pak Jokowi punya alasan.
Gini loh, saya perlu menteri-menteri yang begini.
Tidak saya serahkan kepada Anda.
Karena saya ingin dia betul-betul konsentrasi selama 5 tahun ngurus ini loh satu.
Tapi kemudian butuh dukungan parlemen. Bagaimana kemudian mencari sosok yang bisa ideal begitu ya, yang kemudian mendukung program prioritas Pak Jokowi, tapi kemudian juga mendapat dukungan parlemen.
Apakah kemudian tidak ada formulanya begitu?
Di parlemen partai partai yang mendukung Pak Jokowi harus minimal.
Dan kalau kita berasumsi bahwa.
Koalisi TKN yang kemarin sudah dibubarkan.
Itu tetap akan dilanjutkan.
Menjadi koalisi pemerintahan Jokowi.
Tapi jangan lupa ini koalisi presidensil.
Bukan koalisi parlementer.
Bisa berubah-ubah di tengah jalan.
Hari ini dan anggota koalisi.
Bisa saja tidak mendukung presiden.
Dalam kebijakan tertentu karena alasan tertentu.
Dan itu selalu terjadi.
Maupun Jokowi satu sekarang ini.
Dan itu sama sekali tidak menjadi batu sandungan.
Pada saat menjalankan pemerintahan efektif.
Menutupi kekurangan itu dengan.
Cara mencari dukungan di luar.
Koalisi yang ada terhadap partai partai.
Yang dianggap di luar.
Pemerintahan pun dalam kebijakan.
Tertentu bisa memberikan dukungannya.
Dan itu juga terjadi di kita.
Lagi-lagi dalam sistem presidensil.
Karena fungsinya bukan untuk membentuk pemerintahan.
Kalau dalam parlementer, koalisi itu untuk membentuk pemerintahan.
Nggak ada koalisi, nggak ada pemerintahan.
Kalau ada anggota koalisi yang belot.
Pemerintahan bubar. Dalam presidensil tidak.
Presiden terserah dia.
Mau bentuk koalisi sekarang.
Mau bentuk apa namanya kabinet sekarang.
Siapa pun bisa dia tunjuk. Pertanyaannya.
Apakah itu bisa menjalankan pemerintahan atau tidak.
Kenapa? Karena perlu dukungan parlemen kan?
Karena itu presiden perlu mempertimbangkan.
Parlemen itu tidak selalu.
Mutlak harus diharapkan oleh presiden.
Dari anggota yang disebut koalisi itu.
Presiden harus membuka jalan juga.
Peluang juga kepada.
Di luar pemerintahan atau oposisi.
Yang mungkin saja bersetuju dengan presiden.
Dalam kebijakan tertentu.
Oke, artinya ada.
Membentuk suatu kabinet yang
Efektif itu juga.
Mengambil dari Jadi efektivitas kabinet.
Profesional yang kemudian.
Non partai ini dalam artian.
Di luar partai pendukung.
Yang jadi soal kan gini sebenarnya.
Taruhlah Pak Jokowi menyatakan 50-50 gitu.
Nah, problemnya kan kemudian kalau disepakati.
Skema politiknya seperti itu.
Kubu koalisi pendukung. Nah.
Dari sini sebenarnya ada semacam ukuran.
Yang lebih jelas bahwa kemudian kalau.
Misalnya partai politik saya sudah berikan.
Kompensasi sesuai dengan.
Kesepakatan yang ada, pertanyaannya.
Bagaimana kemudian pada saat.
Roda pemerintahan berjalan. Terutama kan gini.
Kita tidak bisa mengabaikan bahwa.
Banyak sekali kerja pemerintahan.
Di kita ini yang bergantung.
Sama konstitusi itu akan.
Ditentukan pada restu-restu dari.
Dua cabang kekuasaan. Misalnya.
Apa namanya, penunjukan terhadap jabatan-jabatan.
Tertentu. Nah, itu yang memang harus dihitung.
APBN. Oke, karena itu Anda punya.
Suatu atau Anda.
Mengkaji satu rumusan.
Begitu ya, untuk menyusun.
Komposisi kabinet begitu ya.
Mas Agus ya. Kita akan buka setelah jeda.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Kami akan segera kembali.
Kami lanjutkan dialog.
Nah, ini ada satu.
Formula begitu ya yang kemudian.
Bisa digunakan untuk.
Menentukan berapa banyak sebetulnya.
Kursi kabinet yang bisa.
Dialokasikan untuk partai-partai koalisi pendukung.
Gitu ya Mas Agus. Ya, saya.
Kalau saya sih pakai apa namanya?
Kita bisa lihat ya grafiknya di sini.
Indeks kabinet koalisi ya.
Dari Amorim itu ya, saya kira.
Ini kan sebenarnya mendasarkan.
Pada premis dasar bahwa.
Bagaimana kemudian pemerintahan.
Koalisi presidensial berjalan efektif.
Pada kesepakatan-kesepakatan model.
Parlementer gitu. Karena ini ada
Situasi parlementarisasi sistem.
Presidensialisme Indonesia. Oke.
Jika porsi dukungan partai.
Koalisi pendukung di parlemen.
Itu proporsinya menjauh dari.
Proporsi kursi di kabinet. Ini ada.
Pertanyaan di situ. Karena
Begini, di era Pak Jokowi.
Yang periode pertama.
Periode pertama ya, yang satu tahun pertama.
Sebenarnya kan kita bisa lihat sebenarnya.
Tidak ada satupun RUU.
Yang maju dari istana. Dan.
Ini bisa dikonfirmasi lagi pada era.
Itu ada sebagian.
Yang sudah dapat kompensasi menteri, tetapi
Kerjanya seolah olah jadi oposisi.
Nah, ketika dikonfirmasi memang.
Proporsi kabinetnya yang kurang.
Tapi itu yang kemudian tidak.
Menjadi diskusi publik yang baik.
Nah, problemnya kan Pak Jokowi baru.
Menyatakan, oke, kita bagi 50-50.
atau mungkin ada skema lain empat puluh enam puluh
Mas Jayadi misalnya 50, 40 sampai 10.
Nah, pertanyaannya kan sampai sekarang.
Problemnya gini, kita tidak pernah tahu.
Kontrak koalisi yang awal.
Ditetapkan. Seharusnya kan.
Di situ muncul tuh mana program.
Prioritas, mana pembagian.
Beban termasuk kemudian porsi.
Kekuasaan yang kalau misalnya.
Pasangan calon yang didukung memenangkan.
Nah, itu yang tidak muncul. Tiba-tiba.
Kemudian muncul sekarang 50.
Dengan 5 program prioritas.
Atau visi misi. Pertanyaannya.
Emang visi misi itu tidak ada di sebelumnya?
Di kontrak yang awal. Nah, ini yang
Jadi pertanyaan. Nah.
Itu kan begini, apakah
Kemudian 50-50-nya itu atau
Visi misinya itu kemudian.
Sudah ada semacam rembukan.
Di internal koalisi. Karena
Termasuk juga membuka opsi opsi atau menutup.
Opsi apakah ada calon koalisi.
Baru yang masuk. Nah, ini.
Saya kira periode.
Kedua, saya kira punya beberapa PR.
Di situ. Itu yang.
Kalau ini kan sebenarnya teknis saja menjelaskan.
Itu terjadi karena memang budaya.
Indonesia ini yang memang tidak.
Di situ. Tapi saya kira gini, kita agak
Memang kalau pengaturan.
Presidensialismenya mungkin model.
Parlementer juga. Ada parlementarisasi.
Yang di Indonesia. Nah, ini kan ada.
Problem disebutnya kabinet itu.
Ya urusan prerogatif. Tapi.
Kemudian. Tapi faktanya.
Pemerintahan koalisi itu menjadi.
Sesuatu yang existing.
Di Indonesia. Dan menurut saya.
Kesepakatan-kesepakatan itu bukan hanya.
Model di parlementer adanya. Termasuk.
Di presidensialisme, misalnya di Meksiko itu.
Itu diatur di konstitusi. Kalau misalnya.
Presiden dianggap punya kebutuhan.
Komposisi daya tawarnya dalam.
Menjalankan roda pemerintahan, maka.
Untuk membuka koalisi baru.
Nah, di Indonesia kan karena alasan.
Prerogatif ada pertanyaan.
Apakah prerogatif yang ada
Presiden sekarang ini kompatibel nggak?
Dengan pengaturan pengaturan di konstitusi yang misalnya.
Rancangan undang-undang butuh apa?
Persetujuan bersama dari dua cabang kekuasaan.
Ataupun produk produk lain.
Pemerintahan yang juga membutuhkan restu.
Dari dua cabang kekuasaan. Termasuk.
Begini, bukankah dalam
Itu sebenarnya ada banyak negosiasi.
Di bawah meja. Yang pertanyaannya.
Kan gini, kalau di negara-negara
Lain itu bisa saja dibuka dalam konteks.
Kontrak koalisi dibuka sejak awal.
Nah, menurut saya itu lebih.
Juga bagus untuk bisa kita tahu.
Nah, yang pasti gini.
Pemerintahan bisa berjalan efektif.
Kalau misalnya asumsinya komposisi.
Dari partai koalisi di parlemen.
Dalam kabinet. Jadi kalau misalnya ada.
Produk-produk pemerintahan yang harus.
Atau dukungan dari koalisi yang sudah.
Dapat kompensasi tidak dilakukan.
Maka itulah sarana untuk mengevaluasi.
Nah, ini terjadi kok di periode.
Pertamanya Pak Jokowi.
Yang 4 tahun terakhir itu untuk.
Mulai undang-undang pemilu, perpu.
Ormas itu anggota koalisi. Dari partai polisi.
Balilu. Dan itu ketahuan. Partai.
Ini semacam kontrak tidak.
Resmi begitu ya untuk kemudian.
Menjalankan roda pemerintahan.
Seperti yang Bukan kontrak, tidak.
Tidak resmi, ini kan sudah ada.
Constraint di Undang-Undang Dasar kita.
Pasal 20 ayat 2 sudah menyatakan demikian. Dan
Termasuk juga pasal-pasal lainnya.
Kepercayaan begitu ya, bahwa mau tidak mau.

Kan ada klaim bahwa kontrak itu.
Sudah ada ketika koalisi awal dibentuk.
Pertanyaannya publik nggak pernah baca.
Grafiknya ya, idealnya sebetulnya kalau tadi.
Kalau misalnya 60 ya untuk partai. 60 40, artinya 60 untuk partai
Koalisi pendukung. Kan putusannya Pak Jokowi.
Ini kan kita menggunakan ini ilmiah ya.
Mas Agus ya, bukan dalam rangka untuk.
Mengkondisikan, tapi kemudian ini.
Digunakan hitung-hitungannya. Ya, ini kan terlihat.
Sebenarnya porsinya PDI Perjuangan.
Tapi kalau kemudian.
Dikompensasi kursi di parlemen.
Dia punya porsi dukungan ke pemerintahan.
Nah, kalau misalnya dia dapat taruhlah 7.
Kursi kementerian.
Itu sekitar porsinya 20-an persen.
Nah, ini ya angka-angka ini.
Ini kan angka-angka mekanik ya.
Bergantung nanti variabel politiknya.
Oke, jadi artinya.
Dukungan parlemen ini.
Kemudian mencerminkan juga.
Prosentase di kabinetnya begitu ya?
Jadi kalau misalnya nanti ada keputusan-keputusan.
Yang misalnya pengesahan.
RUU. Salah satu parpol.
Ini kemudian kalau sudah dikompensasi dengan baik.
Dan ternyata tidak solid.
Rice Index misalnya, derajat kabinet.
Derajat pemerintahan koalisi itu bisa ketahuan kok.
Jadi kita bisa mengevaluasi.
Oh, ini harus dicek.
Apakah perlu kemudian format koalisi baru?
Dari kelompok di luar yang.
Sekarang existing. Nah, tentu juga.
Mempertimbangkan, kan ada pertanyaan.
Apakah memang yang harus dikompensasi?
Adalah partai-partai yang hanya.
Punya wakil di parlemen.
Atau termasuk partai-partai misalnya bagaimana.
PSI, Perindo, PKPI, Hanura.
Itu kan juga harus dipertimbangkan. Oke, yang perlu.
Digarisbawahi juga ini ada porsi profesional. Kita lihat.
Slide berikutnya. Ini seperti
Yang kemudian tadi disampaikan oleh.
Next, seperti yang disampaikan.
Oleh Mas Jayadi begitu ya.
Beberapa pos-pos utama ini.
Tokoh-tokoh yang berasal dari.
Profesional, kita tidak punya slide ya?
Baiklah, itu tadi ya karena.
Ada beberapa seperti
BUMN, saya kira itu diserahkan.
Kayak profesional itu juga bagus.
Oke, Mas Jayadi.
Ya, jadi prinsip dasarnya.
Kalau mau betul-betul menggunakan sistem.
Maka tidak ada profesional.
Dalam artian non partai. Jadi.
Semuanya yang
Semua, tidak hanya partai koalisi.
Begitu ya? Kepada semua anggota.
Partai Semua anggota partai koalisi.
Iya, anggota partai koalisi dalam ini misalnya 34.
Menteri dibagi habis kepada.
Katakanlah kalau sekarang cuma 5 partai.
Bagi habis pada lima partai itu.
Konsekuensinya adalah presiden.
Hak untuk menagih.
Bukan wajib hukum. Kalau dia
Kalau dia balelo apa hukumannya?
Sanksinya paling dia pergi kan.
Kalau salah satu partai ini di reshuffle.
Dia pergi ke.
Jadi 4 lawan 5.
Tidak menjamin juga.
Pemerintahan akan berjalan dengan baik.
Oke, jadi sekali lagi.
Kalau kita melihat.
Praktek yang ada sekarang.
Presiden harus memperhatikan juga.
Ya, suara publik.
Untuk menerima kabinet.
Semuanya diisi oleh orang partai.
Partai politik. Begitu.
Dan tradisi itu berjalan sejak paling tidak.
Sejak periode Pak SBY. Karena periode Bu Megawati.
Kan belum murni presidensial.
Dalam konteks Indonesia.
Masih dipilih oleh MPR waktu itu.
Jadi katakanlah 15 tahun terakhir itu yang terjadi.
Adalah komposisinya gabungan.
Politik plus mungkin ada.
Akomodasi akomodasi yang lainnya.
Boleh saja presiden.
Saat ini masih relevan untuk akomodasi akomodasi.
Seperti gender, kemudian wilayah.
Karena kita ingat sekali itu ya, kalau itu justru.
Apalagi kalau kita bicara soal.
Persatuan Indonesia, budaya gotong royong.
Dan sebagainya, masih relevan.
Misalnya kabinet pemerintahan.
Jokowi itu kalau misalnya.
Tiba-tiba suara-suara seperti dari
Muhammadiyah, dari NU, kemudian rame-rame.
Tidak setuju sama pemerintah.
Misalnya, atau bagian.
Indonesia Timur merasa dianaktirikan dan sebagainya.
Tentu itu tidak mutlak.
Dia bisa di overlapping misalnya.
Ada profesional non partai sekaligus.
Mewakili Indonesia Timur.
Sekaligus mewakili perempuan bisa.
Jadi itu kemudian bagaimana.
Presiden nanti mengotak atik itu.
Tapi prinsipnya agenda.
Utama presiden harus berjalan.
Agenda itu berjalan di parlemen.
Harus tersedia. Dukungan agar.
Agenda itu berjalan tersedia.
Itu adalah mau tidak mau presiden harus.
Mengakomodasi keinginan partai-partai.
Gitu loh. Tapi seberapa besar?
Kemudian harus mengakomodasi.
Keinginan partai-partai? Apakah
Seperti yang tadi disampaikan.
Mas Agus misalnya? Tergantung posisi presiden.
Kalau posisi presiden lemah.
Misalnya dia punya kepentingan seperti 2000.
Seharusnya posisinya lebih lemah.
Kenapa? Karena presiden punya.
Kepentingan untuk maju lagi. Dan partai-partai.
Yang menentukan. Presiden nggak bisa bilang.
Kalau kamu nggak dukung saya maju.
Independen loh, kan nggak ada.
Semuanya partai. Nah, sekarang.
Presiden tidak punya itu. Kecuali
Kalau presiden punya kepentingan lain nanti.
Misalnya ingin membangun.
Keluarganya untuk periode ke depan.
Nah, itu soal lain.
Kita bisa bahas itu soal berikutnya.
Sementara karena presiden tidak punya.
Keperluan untuk maju lagi di periode
Sudah mengurangi beban politiknya satu.
Kan beban politik.
Presiden itu dua. Satu.
Didukung partai-partai di parlemen.
Untuk agenda agenda pemerintahannya.
Dua, kalau dia ingin maju.
Lagi, maka dia harus memelihara.
Partai-partai itu agar mendukungnya kembali.
Di periode berikutnya. Sekarang beban.
Beban yang satu itu sudah tidak ada.
Cuma satu lagi bebannya, yaitu.
Didukung oleh mayoritas.
Partai di parlemen atau.
Mayoritas partai pemegang kursi di parlemen.
Tinggal satu sekarang. Harusnya.
Presiden punya posisi lebih kuat.
Maka menurut saya presiden.
Punya lebih keleluasaan sekarang.
Saya maunya gini loh, presiden itu.
Saya kepengen ada orang muda.
Ada apa yang disebut-sebut itu nama.
Semua nama sudah mulai di.
Jaring gitu ya. Dan seterusnya. Alasannya begini begini begini.
Saya perlukan kamu.
Saya bisa ke partai itu loh. Oke.
Dan kelihatannya memang dari gestur presiden.
Memang sudah tidak ada terlihat.
Beban itu lagi ya, Ya. Seharusnya. Karena kan.
Tapi tidak tahu dengan.
Yang ada keinginan untuk memajukan Gibran.
Di Solo itu kan bisa.
Bisa dianalisa jauh. Oke.
Apakah itu kemudian ada
Korelasinya dengan akhirnya.
Presiden Jokowi kemudian ingin memunculkan.
Tokoh-tokoh muda, tapi kita akan lanjutkan.
Pembahasan ini setelah jeda.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Oke, baiklah kita lanjutkan dialog. Dalam beberapa
Kesempatan Presiden Jokowi memang sempat.
Sedikit-sedikit gitu ya, bocor-bocor halus.
Bicara soal tokoh muda begitu.
Bagaimana kemudian tokoh muda ini nanti
Bisa mewarnai kabinet.
Tapi kemudian bisa efektif.
Mencapai visi misi yang.
Kemudian sudah disampaikan.
Muda dari segi usia biologis itu relatif ya.
Tidak ada masalah. Saya mendukung.
Meskipun ya walaupun saya merasa muda.
Mungkin tidak muda lagi.
Masih muda, Mas.
Menurut saya boleh muda.
Boleh agak tua, tapi sebaiknya jangan terlalu tua.
Menurut saya paling tidak ada tiga kriteria.
Yang harus dipenuhi oleh.
Seorang calon menteri itu.
Satu, bolehlah disebut kriteria.
Memiliki pengalaman, memiliki.
Training atau pendidikan yang cukup.
Tidak harus PhD atau apa.
Dia memiliki latihan pengalaman.
Dan pendidikan yang cukup untuk
Bidang itu. Kemudian yang kedua.
Jangan lupa ini menteri. Menteri ini bukan.
Pejabat tinggi biasa menurut undang-undang dasar kita.
Dia pejabat politik. Karena itu.
Harus ada kriteria politik di situ.
Minimal kalau dia bukan orang.
Partai, dia tidak memiliki resistensi.
Yang besar di kalangan partai politik.
Adalah kriteria publik.
Dia haruslah juga.
Orang yang diterima publik.
Karena kalau tidak diterima publik.
Dia akan terus menerus dibully oleh publik.
Dan apalagi sekarang.
Dan yang kemudian diviralkan juga oleh.
Televisi seperti Anda.
Jadi penting tiga hal itu.
Kriteria objektif bahwa dia memiliki.
Kemampuan, kemudian secara politik.
Dia cukup aman, tidak.
Tidak akan dihalangi oleh.
Partai politik secara terus menerus.
Kemudian yang kedua, dia memiliki.
Penerimaan publik yang baik. Kalau dia
Memiliki tiga kriteria itu.
Mau muda, mau tua.
Tapi sebaiknya memang jangan mudah.
Maksud saya kalau kabinetnya.
Paling tidak lebih muda dari presiden gitu.
presiden kan sudah enam puluh
60. Oke. Ya, anggota.
Muda sedikit gitu ya. Tapi kemudian.
Disebut-sebut adalah tokoh-tokoh.
Muda yang kemudian Milenial. Milenial.
Yang kemudian cukup viral.
Apa kalau punya tiga.
Tapi menurut saya nggak apa-apa.
Tokoh-tokoh seperti yang sudah terbukti.
Mampu membangun unicorn seperti.
Nadiem Makarim misalnya atau semacam itu.
Yang memang sudah membuktikan dia punya.
Kemampuan untuk memberikan sesuatu.
Untuk kita dan cocok dengan.
Perkembangan masa ke depan itu.
Tapi kan masih belum teruji kalau masalah.
Resistensi dan diterima.
Oleh partai politik gitu, Mas Jayadi.
itulah yang perlu dibicarakan oleh pemerintah
Presiden dengan partai-partai politik.
Saya kira gini kan, yang jelas.
Pak Jokowi ini kan punya modalitas.
Yang cukup besar.
Di parlemen. Jadi teoritis.
Nggak ada problem lah relatif ya.
Sepanjang kemudian komposisi.
Kabinetnya terbagi dengan baik.
Tinggal urusannya yang mudah atau tidak itu.
Kalau bisa kemudian juga ditekankan.
Ke partai politik agar juga endorsement.
Orang orang yang seperti itu.
Sebenarnya ruang geraknya cukup.
Leluasa untuk mencari.
Figur-figur yang bisa.
Muda seperti yang diinginkan.
Conform dengan apa namanya visi misinya.
Dan kemudian sebenarnya kalau dia ditempatkan.
Di wilayah-wilayah yang relatif.
Saya kira tidak akan terlalu.
Banyak menimbulkan hambatan karena sebenarnya.
Komposisi kabinetnya kan sudah.
Terbagi dengan baik dengan komposisi.
Di parlemen. Saya kira itu juga satu.
Hal yang niscaya untuk dilakukan oleh.
Tapi saya kira Pak Jokowi juga berpikir.
Kalau lima partai yang ada.
Sekarang itu komposisi kekuatan.
Tapi jangan lupa dua hal.
Pengambilan keputusan di DPR.
Tidak hanya mengandalkan jumlah kursi.
Tapi juga jumlah partai.
Untuk pengambilan untuk.
Membuat rapat di DPR itu.
Haruslah dihadiri oleh
Lebih dari separuh anggota.
Yang terdiri dari lebih dari.
praksi nanti ada sembilan
Pak Jokowi sekarang punya 5.
Kalau yang sekarang. Kalau salah satu aja misalnya.
Apalagi kalau yang satu ini pindah ke yang lain. Kubu sebelah.
Jadi tidak aman.
Di internal koalisi termasuk mungkin.
Pak Jokowi, mungkin Ibu Mega itu berpikir.
Mungkin kita perlu tambah satu lagi nih partai.
Kenapa? Karena ada hal kedua.
Hal kedua adalah tadi.
Anda lihat sekarang.
Itu sudah mulai kelihatan perbedaan perbedaan kan?
Pertama, perbedaan soal.
Apa makna rekonsiliasi?
Bagi empat partai, Golkar, Nasdem dan sebagainya.
masih masih punya redefinisi yang berbeda ya
Cuma berarti ketemu Prabowo.
Dengan Jokowi. Sudah selesai.
Bagi PDI nggak selesai.
Perlu dilanjutkan dengan.
Menjadi Bertemu dengan Bu Mega ya.
Dan masuk di kabinet misalnya.
Itu aja sudah berbeda.
Jadi bayangkan nanti.
Ketika pemerintahan mulai berjalan.
Tidak ada apa ada jaminan bahwa.
Lima partai ini terus menerus akan bersama.
Kalau kita lihat pengalaman dari tahun.
Tidak begitu yang terjadi.
Yang terjadi partai-partai.
Anggota koalisi pun.
Minimal dalam satu, dua, tiga kebijakan.
Itu dia beda dengan presiden.
Perlu mencari jalan supaya.
Dia tidak bisa.
Kan nih partainya beda-beda.
Punya kedaulatan masing-masing. Kalau dia mau berbeda.
Jadi presiden harus mungkin.
Pada suatu saat mentolerir, oke silahkan.
Kau berbeda, tapi saya perlu.
Mengamankan supaya kebijakan saya tetap.
Didukung oleh mayoritas parlemen.
Maka misalnya biasanya koalisi sistem.
Meksiko segala macam itu, terutama Amerika Latin.
Sangat besar. Seperti yang terjadi.
Di Indonesia sejak 2004 itu oversize.
Supaya kalau ada salah satu belot.
Presiden masih punya cukup cadangan.
Waktu kita sudah habis, tapi terakhir ini.
Mas Agus dan juga Mas Jayadi? Apakah akan
Ada kejutan nantinya di kabinet.
Ya, kalau menurut saya ini juga.
Urusan publik ini kan suka dengan.
Urusan kejutan-kejutan. Dan menurut saya itu.
Juga sesuatu yang nggak terlalu baik gitu.
Tidak terlalu ajek. Saya justru.
Berharap sebenarnya kontrak.
Awal koalisi itu pada saat.
Pencalonan itu yang dibuka di publik.
Dan apakah isinya demikian?
Sehingga apa namanya, publik juga bisa.
Menilai misalnya nanti bagaimana disiplin disiplin.
Anggota koalisi ke depan.
Berjalan dan bagaimana kemudian visi misi itu.
Kemudian dijalankan. Oke, baik.
Publik butuh transparansi ya, bukan kejutan.
Mas Jayadi. Masalahnya.
Partai-partai belum tentu mau.
Karena itu kan mengikat mereka.
Merantai kaki mereka untuk.
Bermanuver lebih luas kalau ada.
Dokumen seperti itu.
Nah, apakah akan ada kejutan?
Menurut saya nih ya, sebetulnya sejak.
Terpilihnya calon wakil presiden.
Tidak ada lagi kejutan sampai sekarang.
sudah tidak ada kejutan lagi ya tidak ada lagi kejutan
Itu sudah yang paling maksimal. Yang kejutan cuma.
Terpilihnya wakil presiden Pak Jokowi dan wakil.
Calon wakil presiden Pak Prabowo. Itu kejutan.
Setelah itu everything is predictable. Bahwa misalnya.
Dalam pilpres kita akan seperti.
Hoax dan sebagainya akan polarize.
Tapi Pak Jokowi bakal menang.
Prabowo bakal secara keras untuk.
Semuanya kan terprediksi.
Lalu setelah itu kita.
Perkirakan akan ada rekonsiliasi.
Lalu nanti kemungkinan partai-partai oposisi.
Akan mencoba bergabung dengan.
Kan semuanya terjadi sekarang.
Saya kira tidak akan ada.
Kejutan yang terlalu banyak karena.
Menurut saya komposisi.
Kabinet tidak akan.
Jauh beda dari yang sudah kita alami.
Tidak akan terlalu mengejutkan juga begitu ya. Baik.
Dan karena itu menurut saya.
Karena tidak ada kejutan itu, Pak Jokowi.
Lebih baik dari sekarang aja, pastiin.
Saya pokoknya yang untuk agenda agenda.
Prioritas saya yang ini, saya nggak mau kompromi.
Untuk yang lain ini akan kita.
Tapi tetap membuka kemungkinan untuk.
Kerjasama dengan partai partai.
Di luar pemerintahan.
Baik, semoga harapannya Mas Jayadi nanti.
Terkabul pada saat.
Nanti Pak Jokowi mengumumkan kabinetnya.
Mas Jayadi dan juga Mas Agus, terima kasih.
Atas kehadirannya di Layar Demokrasi malam ini.
Dan tetap bersama kami.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.